Sementara itu Kementerian Kehutanan dan Lingkungan Hidup KLHK.
Langsung melakukan kajian terkait bencana longsor dan banjir bandang.
Yang menimpa Garut dan Sumedang.
Menteri Siti Nurbaya menyatakan banyak aspek yang harus ditinjau secara lingkungan untuk masalah ini.
Untuk jangka pendek, Kementerian Kehutanan dan Lingkungan Hidup.
Akan fokus terlebih dahulu pada beberapa persoalan krusial.
Misalnya, relokasi permukiman penduduk dari daerah rawan.
Pemetaan jenis tanah, serta banyaknya beban pohon di satu wilayah.
Masalahnya itu sekarang di lokasi rawan itu.
Kalau dibiarkan terus pemukiman ada di situ repot juga.
Ada juga kasus di daerah itu yang misalnya daerah dengan beban pohonnya terlalu banyak.
Dia jatuh juga, kan tergantung jenis tanahnya.
Makanya ini saya bilang ke apa namanya, concern dari Kementerian Lingkungan turun ke sana tuh ya.
Harus dilihat apa yang terjadi sebetulnya yang jadi.